Sejumlah pendukung klub sepak bola Persebaya membuka posko layanan pengisian oksigen gratis.
Bonek Disaster Response Team membuka posko ini selama 24 jam penuh.
Posko menumpang di warung kopi milik salah satu anggotanya.
Mereka melayani semua warga tanpa pandang bulu dari mana asal mereka.
Cukup berbekal tabung oksigen ukuran 1 meter kubik dan kartu identitas.
Siapa pun bisa mendapatkan layanan oksigen gratis.
Menurut Rizky Aminullah, dibuka sejak sepekan lalu.
Sudah hampir 300 orang mengisi oksigen gratis di posko ini.
Rata-rata pengisian dilakukan di malam dan dini hari.
Mereka juga melayani pengisian oksigen gratis untuk warga dengan keluhan medis lain COVID-19.
Ada TBC, jantung, dan jenis penyakit lain yang membutuhkan oksigen.
Banyak warga-warga itu kalau jam malam atau di atas jam 12 dini hari.
Itu banyak yang membutuhkan oksigen.
Dikarenakan di sini kan posko.
Kita 24 jam, lebih lamanya kayak gitu.
Jadi di jam-jam rawan atau jam-jam yang orang-orang terlelap.
Itu banyak yang ngambil atau ngisi refill oksigen di kita.
Posko ini mengandalkan dana swadaya anggota dan donasi terbuka.
Mereka rencananya akan membuka posko sekuat daya yang mereka punya.
Bonek Disaster Response Team juga menyediakan ambulans gratis.
Oksigen dan ambulans menjadi kebutuhan utama warga di saat pandemi.
Sementara itu, posko pengisian oksigen gratis yang dibuka pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Juga masih ramai didatangi warga.
Untuk pasien COVID-19, warga bisa daftar online melalui website.
Namun untuk warga dengan keluhan medis lain bisa langsung datang ke lokasi.
Banyak masyarakat yang mengeluhkan sesak napas itu bukan hanya karena penyakit COVID.
Banyak penyakit lain yang juga membutuhkan untuk oksigen itu.
Antara lain mungkin pneumonia.
Jantung, ataupun paru.
Masyarakat yang membutuhkan oksigen bisa datang langsung ke sini.
Dengan menunjukkan bukti bahwa mereka itu atau keluarganya sakit jantung ataupun sakit paru.
Sehingga akan langsung kami layani mendapatkan oksigen gratis.
Warga merasakan posko oksigen gratis ini membantu mereka.
Mereka mengaku antrean di depo-depo pengisian oksigen milik swasta masih sangat panjang.
Sedangkan di posko pengisian gratis,
Warga hanya perlu menunggu tak kurang dari 15 menit.
Di eceran-eceran itu dalam waktu satu hari itu langsung full.
Sudah habis semua.
Itu dari pagi pengisian kita nggak datang itu subuh.
Itu mungkin jam 7, jam 8 sudah habis.
Jadi kita pasti nggak kedapetan.
Kenyataannya itu dari broadcast WA yang kita cari itu kosong, terus antrinya yang parah.
Jadi dari pagi sampai sore itu antri.
Terus harga bervariasi juga sih.
Kalau harga beberapa tempat enggak.
Nggak terlalu mahal.
Cuman antriannya yang nggak kuat.
Rata-rata ada 60-an warga yang datang ke posko ini.
Tercatat ada 667 warga yang datang.

Keberadaan posko pengisian oksigen gratis diharapkan bisa mengurai antrian di depo-depo pengisian swasta.
Miftah Farid, Herudi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.